Tetap di GBK.
Ya, nanti kan dicarikan solusi.
Stadion kita kan juga bukan hanya GBK.
Yang lain kan ada JIS, ada.
Ada di Manahan ada.
Ada di jalan apa?
Banyak, ada di Surabaya.
Mobil Danu.
Stadion Bung Tomo ada juga.
Stadion kita ini banyak kok yang sudah siap.